Menjelang pemilihan kepala daerah serentak 2017, Partai Demokrat menggelar program SBY Tour de Java.
Ketua Umum Partai Demokrat yang juga mantan Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono memimpin acara tersebut.
Dalam rangka menyukseskan kemenangan Pilkada serentak 2017 dan 2018 di sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Safari politik itu disebut-sebut juga sebagai sosialisasi dan persiapan Ani Yudhoyono.
Yang digadang-gadang akan maju ke bursa calon presiden 2019.
Apakah itu sudah menjadi sikap resmi Partai Demokrat?
Berikut ini wawancara Heranov Al-Bashir dengan Ketua DPP Demokrat Herman Khaeron. Pertama ingin saya sampaikan, Tour de Javanya Pak SBY itu ada dua urgensi.
Adalah untuk menyapa, melihat, mendengar secara langsung dari rakyat karena Pak SBY selama menjadi presiden ke-6, 10 tahun, tentu juga dulu memantau secara langsung kepada masyarakat. Dan hari ini beliau adalah Ketua Umum Partai Demokrat yang juga mengambil banyak keputusan gitu.
Untuk kebijakan-kebijakan yang pro rakyat di DPR.
Untuk itu beliau juga harus mendengar, menyapa, dan bagaimana aspirasi rakyat sesungguhnya.
Apakah program-program pemerintahan sekarang sudah cukup memberikan dampak positif terhadap rakyat atau tidak?
Aspirasi rakyat untuk memajukan Bu Ani juga?
Saya kira tidak ke situ ya.
Konteksnya adalah bagaimana untuk mengambil sebuah keputusan penting di negeri ini.
Karena beliau ada sebagai ketua umum.
Dan yang kedua, urgensi yang kedua adalah bagaimana memanaskan mesin partai.
Melalui konsolidasi terhadap daerah-daerah yang tahun 2017 akan melaksanakan pilkada serentak.